Udah enak? Udah ya. Ayo, Mah. Aduh. Kamu benar. Yang dibela selalu Tante Aini, lalu Zahira.
Sekarang Amira, anak gembel itu. Kita harus bikin perhitungan.
Sama anak sialan itu. Dia sekarang dirawat di rumah sakit. Kita harus ke sana.
Ngapain, Ma? Udah, kamu ikut aja. Lihat Mesya. Si Amira anak gembel ini sudah tidak berdaya. Dia seperti orang udah mau mati. Kita bikin supaya dia jangan
Papa kamu dan Tante Aini.
Pasti akan sedih.
Karena merasa kehilangan anak ini.
Dendam kita terbalaskan.
Jadi mereka tidak boleh main-main sama kita.
Tante Aini kehilangan dua kali.
Pertama dia kehilangan mantannya.
Dan yang kedua.
Dia kehilangan anak ini.
Kamu bunuh Amira.
Kenapa harus dipukul?
Aku panik, Ma.
Tadi dia mau panggil security, aku panik banget.
Mudah-mudahan orang ini nggak mati.
Kita harus kita keluarkan.
Bapak tadi bilang pasien yang bernama Amira.
Nih, uangnya.
Deposit untuk biaya seluruh perawatannya.
Oh, sebentar ya, Pak ya.
Pasien yang bernama Amira memang sudah mendapatkan tindakan segera.
Karena kondisinya sempat drop.
Dan sekarang dia mengalami koma.
Di mana sekarang, Mbak?
Dia masih berada di ruang ICU.
Bapak lurus aja dan belok kanan.
Gak boleh masuk.
Iya benar, Mas.
Tapi saat ini pasien nggak boleh dijenguk dulu.
Ini nggak mungkin.
Amira nggak mungkin koma.
Saya tidak pernah datang kepadamu.
Saya bahkan sudah lupa bagaimana cara berbicara dengan Engkau, ya Allah.
Selama ini saya memang selalu menggunakan kekuatan saya sendiri.
Tapi saya menyerah.
Kali ini saya tidak berdaya.
Tidak ada satu hal pun yang bisa saya lakukan sekarang untuk menolong Amira, ya Allah.
Tidak kekayaan saya.
Tidak kekuatan saya.
Tidak dengan kepintaran saya, ya Allah.
Saya telah lupa bahwa hanya Engkaulah yang Maha Besar.
Hanya Engkaulah yang Maha Kuasa.
Saya datang memohon kepadamu, ya Allah.
Selamatkanlah gadis itu.
Selamatkanlah Amira, ya Allah.
Ayahmu ada di dalam, lagi berdoa buat kamu.
kok saya tidur kan dibangunin
Ya Allah, Mas Wisnu tega sekali sih. Kok saya tidur nggak dibangunin? Amira, Amira. Tari.
Nggak usah terlalu dipikirin.
Amira itu sekarang sudah di rumah sakit.
Pasti banyak yang jagain.
Nanti kalau ada apa-apa juga pasti kamu dikasih tahu.
Mas Wisnu memang benar-benar keterlaluan.
Bagaimana keadaan anak saya, dok?